Pencurian sepeda motor di rumah indekos di kawasan Petukangan Utara, Jakarta Selatan pada awal November lalu terekam kamera CCTV.
Pencuri beraksi dengan modus berpura-pura mencari kamar yang disewakan sebelum membawa kabur sepeda motor ini.
Sementara itu, di sebuah perumahan di Karawang, Jawa Barat, seorang pelaku kedapatan tengah mencoba mencuri motor menggunakan kunci T.
Aksinya dipergoki pemilik rumah, tetapi pencuri ini menodongkan senjata api dan berhasil melarikan diri.
Motor yang diparkir di tempat indekos dan perumahan memang kerap menjadi sasaran empuk komplotan pencuri motor.
Area parkir terbuka tanpa penjagaan ketat serta tidak adanya kunci ganda membuat sepeda motor mudah berpindah tangan.
Kadang, waktu yang dibutuhkan pencuri tak sampai 5 menit.
Modusnya tuh dia datang ke kosan, nyari yang kosong, biasanya dia gambar.
Oh, keadaannya begini ya, gampang, mungkin besok dibalik lagi, lain orang lagi gitu.
Data Mabes Polri pada Juni lalu menunjukkan angka kriminalitas meningkat di masa pandemi.
Khususnya untuk pencurian sepeda motor pada pekan ke-23 tahun ini tercatat sebanyak 114 kasus.
Sedangkan pada pekan ke-24 bertambah 226 kasus.
Di seluruh Indonesia atau naik sebesar 98,25%.
Badan Kehormatan Road Safety Association Rio Octaviano mengatakan.
Pemilik sepeda motor harus melakukan sejumlah tindakan preventif.
Gembok ini sifatnya lebih ke arah memperlambat proses.
Nauzubillah min dzalik kalau misalnya harus hilang gitu ya.
Hanya memperlambat prosesnya.
Biasanya yang paling simpel, gemboknya itu kita taruh di velg.
Kenapa di velg?
Karena kita juga menghindari penggembokan yang dilakukan di cakram ini.
Karena cakram ini sifatnya lebih kepada keamanan berkendara kita pada saat jalan.
Dalam kondisi valk terkunci, motor hanya dapat bergerak kurang dari 1 meter.
Pencuri juga butuh waktu untuk membuka.
Kunci gembok sebelum atau sesudah membobol kunci kontak.
Selain itu, Anda juga dapat menambahkan pengamanan ganda.
Meski tetap berpotensi dicuri,
Untuk saat ini, sepeda motor dengan teknologi keyless juga dapat menghambat aksi pencuri.
Di luar semua upaya itu,
Tetap waspada dengan memarkirkan kendaraan di tempat yang terproteksi.
Baik oleh pagar, dinding,
Ataupun tempat yang dijaga personil keamanan.
Angga Cita Kesuma, Jakarta.